Massa yang datang dari berbagai daerah memenuhi lapangan Monas, Jakarta Pusat.
Memprotes kebijakan Amerika Serikat yang akan memindahkan kantor kedutaan besar mereka.
Dari Tel Aviv ke Yerusalem pekan depan.
Meski orasi para pengunjuk rasa bernada kecaman untuk Amerika Serikat dan Israel.
Demonstrasi bertajuk Aksi Bela Palestina di lapangan Monas sejak Jumat pagi ini.
Massa yang mengenakan syal dan membawa bendera Palestina menuntut.
Majelis Umum Persatuan Bangsa-Bangsa atau PBB untuk bertindak tegas.
Dan tetap mengacu pada sejumlah perjanjian upaya perdamaian antara Israel dan Palestina.
Selain ulama, Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan turut berorasi di atas panggung.
Kita sedang menorehkan sejarah. Dan kita doakan insya Allah.
Bahwa pesan ini akan menggema di ibu kota-ibu kota seluruh negara di dunia.
Dan saya menghimbau kepada para
Khotib sholat Jumat sedunia.
Doakan perjuangan Palestina.
Gaungkan pesan kemerdekaan untuk Palestina.
Kirimkan pesan-pesan untuk menggugah umat yang menghadiri sholat Jumat.
Sampaikan kepada semua, wahai para khotib sholat Jumat.
Sampaikan kepada semua bahwa perjuangan Palestina adalah kewajiban bagi kita semua yang ada di muka bumi ini.
Setelah sholat Jumat berjamaah, massa aksi bela Palestina mulai membubarkan diri.
Rencananya aksi akan kembali digelar di Kedutaan Besar Amerika Serikat 15 Mei nanti.
Atau satu hari setelah pemerintah negeri Paman Sam.
Memindahkan kantor kedutaan besar mereka dari Tel Aviv ke Yerusalem.
Yang selama ini menjadi kota suci untuk tiga agama.
Mardika Utama, Jakarta.
Massa dari berbagai organisasi masyarakat di Indonesia menggelar aksi bela Palestina di lapangan Monas.
Atribut bernuansa politik.
Pun tidak diperbolehkan dalam aksi ini.
Mantan Ketua Gerakan Nasional Pengawal Fatwa MUI atau GNPF MUI, Bachtiar Nasir,
Melarang massa aksi.
Membawa kepentingan politik praktis dalam aksi pembebasan Baitul Maqdis.
Yang berlangsung sejak Jumat pagi di Monumen Nasional Jakarta.
Peserta aksi hanya boleh membawa bendera Palestina dan Indonesia.
Masa pun tidak diperbolehkan memakai atribut lain seperti kaos bernuansa kepentingan politik tertentu.
Sementara itu Neno Warisman, penggerak
Aksi bertajuk Tagar Ganti Presiden menegaskan.
Ia tidak menjadikan gerakan solidaritas ini sebagai ajang mengkampanyekan aksi.
Yang akan menjadi kesatria dan pemenang ini mencari Untuk Palestina.
Tapi kita tidak bisa melarang ketika mungkin ada yang datang.
Informasinya belum tersampaikan.
Dan yang pasti sebenarnya juga nggak ada hal apa pun saja.
Jika ganti presiden itu ada di setiap perhelatan.
Dan dia bersama-sama untuk mencapai tujuan bersama.
Ganti presiden kan bukan apa-apa. Sebuah gerakan biasa, gerakan. Meskipun di aksi yang lain ya. Ya.
Tapi kita tidak menyengajakan atau menjadikan ajang ini terlalu kalau seperti itu.
Tidak, tidak, tidak, tidak, sama sekali tidak.